Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Setelah kasus ACT, Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK,
Menemukan 176 lembaga filantropi lain yang juga melakukan penyelewengan dana.
Data-data lembaga tersebutlah diserahkan ke Kementerian Sosial.
Koordinator Humas PPATK Muhammad Natsir mengatakan data 176 lembaga tersebut masih bersifat konfidensial.
Ratusan lembaga ini tidak berkaitan dengan aksi cepat tanggap atau ACT, namun ditemukan indikasi yang sama setelah PPATK menelusuri modus penyimpangan dana ACT.
Sebagian dana sumbangan masyarakat tersebut disalurkan ke hal-hal yang tidak seharusnya.
Nantinya PPATK bersama Kementerian Sosial akan membentuk Satgas untuk memenahi lembaga filantropi di Indonesia.
Dari 176 yayasan atau filantropi yang disampaikan tadi,
Memang ada indikasi sebagian dananya itu diselewengkan ataupun digunakan tidak pada tempatnya.
Nah, seperti misalnya digunakan untuk sebagian dana itu untuk membuat perusahaan ya.
Ini kan juga salah satu penyimpangan dari amanah yang disampaikan gitu ya.
Kemudian ada juga dana.
Dana tadi dipakai untuk keperluan pribadi seperti itu, Mbak.